Jumlah yang ada yang sementara kita mendata ini sebanyak 50 penumpang.
Pencarian terhadap korban tenggelamnya kapal motor Ladang Pertiwi 2 di Selat Makassar.
Atau sekitar perairan Pulau Pemantawang terus dilakukan.
Selasa pagi, tim SAR gabungan memberikan data terbaru korban KM Ladang Pertiwi 2.
Yang tenggelam pada 26 Mei lalu menjadi 50 orang.
Di antaranya penumpang selamat menjadi 31 orang dan 19 orang masih dinyatakan hilang.
Memastikan sementara jumlah yang ada, bahwa jumlah yang ada yang sementara kita mendata ini.
Sebanyak 50 penumpang.
Tim DVI Polda Sulsel juga telah mengumpulkan beberapa data korban yang belum ditemukan.
Rencananya mulai Rabu 1 Juni, tim DVI akan mengambil sampel DNA keluarga korban hilang.
Kami berupaya 19 orang itu data.

Kehilangan akan melakukan kami.
Sedangkan untuk pencarian hari kelima pada Rabu, tim SAR gabungan akan memperluas pencarian hingga 30 mil laut.
Fokus pencarian bergeser dari titik utama kapal tenggelam di kawasan Pulau Pemantawang
Ke sekitar Pulau Dongdoangan.
Polda Sulawesi Selatan juga telah memeriksa 11 orang termasuk nahkoda dan pemilik kapal.
Untuk menyelidiki kemungkinan kelalaian dari karamnya.
KM Ladang Pertiwi 2.
Dari pemeriksaan awal, KM Ladang Pertiwi disebut menyalahi ketentuan karena mengangkut penumpang.
Dan pengangkutan ini tanpa sepengetahuan Syah Bandar Makassar.
Yang mengawasi lalu lintas kapal di Pelabuhan Paotere.
Si nakoda ini memang dia bersandar di situ, tapi tidak sepengetahuan dari Syahbandar gitu.
Tapi kan kita paling tidak dari Syahbandar kan ada pengawasan di situ. Tidak.
Mungkin kapal masuk tidak tahu.
Polisi juga masih akan mendalami penyebab kecelakaan KM Ladang Pertiwi 2.
Dan memeriksa pihak lainnya, seperti pihak Syahbandar Makassar wilayah Pelabuhan Paotere Makassar.
Tim Liputan CNN Indonesia.